Saya tanyakan ya.
Ini kejadiannya apa?
Apa yang terjadi.
Akhirnya adalah beberapa.
Keterangan saksi. Jadi waktu itu.
Richard itu begitu dilihat.
Saya sama Pak Santo senjatanya masih ada.
Eh Richard, saya bilang, itu senjatamu.
Iya, diserahkan di meja.
Oleh Pak Santo.
Dicek lagi ada.
Sama ada KTP, tapi suratnya itu.
Kalau nggak salah itu nggak ada foto.
Selesai itu saya tanya.
Ini kejadiannya gimana? Tapi nanyanya.
Ya kan, saya dengar teriakan.
Joshua keluar ditanya.
Akhirnya terjadi tembak menembak.
Yang ada lagi siapa?
Ada Kuat sama.
Tapi nanyanya juga bukan menanya langsung.
Ya, dan saya di atas.
Kata si kuat, tapi.
Waktu terjadi saya takut.
Habis itu juga begitu juga si.
Ada di carport, ketika ada.
Kejadian tembak menembak.
Dia masuk, dia hanya mengintip.
Terjadi tembak menembak.
Habis itu saya tanya yang lain.
Jadi tiga saksi itu.
Bercerita lancar kepada saudara?
Bukan bercerita lancar.
Langsung begitu, tapi kan memang.
Situasi waktu itu kan.
Ya, maksudnya begini, antara Ricky dan Kuat.
Itu bercerita pos peristiwa.
Itu dengan lancar.
Selanjutnya saya tanya.
Ibu sudah di Saguling.
Keterangan saudara karena.
Saudara Kuat dan Saudara Riki.
Tidak mengakui bahwa.
Dia tidak bercerita lancar.
Siap. Ya memang nggak lancar.
Komandan, ya, yang mulia.
Karena pada saat itu kan panik.
Semua itu saat Betul, tetapi kan.
Yang saya mau tanya.
Saudara Kuat bahkan mengatakan.
Saya tidak bercerita apa pun.
Dan saudara adalah.
Bertanya kepada mereka kan begitu.
Iya, betul yang mulia.
Sebentar, nanti saya.
Saudara mempunyai kesempatan.
Nanti saudara mempunyai kesempatan.
Kami belum pernah mendengarkan keterangan dari Kuat.
Saya kan nanya kepada saksi, bukan pada nanya.
Sudah, nanti lagi. Lanjut.